Berdasarkan laporan korban ada 11.

Antara bis Putra Fajar yang membawa.
Tabrak roda 4, kemudian juga ada 3 R2 ya.
Kemudian untuk sementara berdasarkan laporan.
Nanti sekarang juga saya akan menuju ke rumah sakit RSUD.
Nanti akan ada tim TA Polda ya yang akan melakukan investigasi.
Dan olah TKP sehingga kita akan mengetahui penyebab kecelakaan itu secara pasti. Saya.
jadi penyebab kecelakaan ini mungkin secara banyak